PT Pertamina memprediksi lonjakan konsumsi bahan bakar minyak terjadi sejak H-15 hingga H+15 Idul Fitri.
Menariknya, kali ini penggunaan produk Pertalite diperkirakan melonjak paling tinggi.
Puncak konsumsi diperkirakan terjadi di H-4 dan H+3 dengan proyeksi konsumsi masing-masing 107.859 kiloliter dan 89.882 kiloliter.